Di Mall Balai Kota Tangerang, Banten, pengunjung diberi keleluasan mengelilingi seluruh area mall.
Tidak ada batasan jenis sepeda yang digunakan, mulai dari sepeda lipat, sepeda gunung, hingga sepeda BMX.
Sebelum masuk, pengunjung tetap diwajibkan mematuhi protokol kesehatan.
Mulai dari memeriksa suhu tubuh hingga menggunakan hand sanitizer dan masker.
Pengelola mal memberi fasilitas parkir sepeda di dalam mal dan menjamin keamanannya.
Seru banget sih, seru banget. Jadi kayak nggak capek gitu kan, jalan kaki, bisa naik sepeda sambil olahraga juga, ke mall juga.
Untuk sepeda masuk mall ya, ini pertama kalinya nih kita sepeda BMX ya masuk mall. Itu rasanya ya mungkin jarang banget ya.
Pengelola mal mengatakan ide ini diwujudkan untuk menarik minat pengunjung.
Apalagi pandemi mengharuskan warga rajin berolahraga demi meningkatkan imunitas tubuh.
Tapi di Tangerang kita yang pertama, idenya sebetulnya simpel sih.
Di masa pandemi ini, kita lihat kita harus olahraga untuk meningkatkan imun tubuh kita.
Bagaimana? Anda ingin mencoba sensasi olahraga bersepeda sambil mengelilingi mal bersama keluarga?
Namun ingat, tetap mematuhi protokol kesehatan ya.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.